Founder dan Chairman CT Corp, Chairul Tanjung, menerima kunjungan Dewan Pengembangan.
Perdagangan Hong Kong di Gedung Transmedia Jakarta Selasa 25 Juli 2023. Chairul Tanjung.
Membangun pemahaman tentang Indonesia yang meski dihadapkan banyak tantangan global maupun domestik.
Namun ketersediaan kesempatan terbuka lebar. Asalkan investor Hong Kong lebih agresif dalam
Upayanya masuk pasar Indonesia. Chairul Tanjung menjawab keingintahuan para pengusaha Hong Kong.
Tentang prospek perekonomian Indonesia saat ini serta menjelang pemilu dan pergantian presiden.
Dengan proses demokrasi di negara ini, ekonomi juga ikut bertumbuh dan kelak Indonesia akan menjadi
HKTDC dipimpin oleh ketuanya Peter K. N. Lam menyebut Indonesia menjadi negara yang atraktif.
Bagi investasi asing.
Sejumlah delegasi menyiratkan beberapa sektor yang bisa dikerjasamakan.
Seperti di pelayanan kesehatan, pendidikan, hingga perbankan digital.
Co-founder WeLab Bank Simon Lung mengatakan,
Hong Kong melihat kesempatan kerjasama di dalam upaya Indonesia.
Yang sedang mendorong penggunaan kendaraan listrik.
Selain itu, kondisi bonus demografi Indonesia yang dinamis.
Akan memberikan sumbangan pertumbuhan ekonomi di sektor retail atau konsumer.
I think from WeLab's perspective, we've always been very interested in financial services. What we like about is the very young population, especially on the retail side. And as we get to meet more businessmen, we learn more how they think about how they can.

I think that's a very important part, especially in this post-COVID kind of new normal. Co-founder.
Dan Chairman CT Corp Chairul Tanjung juga mendapat pertanyaan tentang rencana pemindahan Ibu Kota Nusantara ke Kalimantan.
Ia menyebut pemindahan ibu kota masih membutuhkan proses panjang 20 tahun sampai 30 tahun ke.
Depan. Sehingga membutuhkan peran.
Serta investasi swasta agar daerah seperti Kalimantan, Sulawesi,
Dan Papua punya kesempatan yang sama untuk tumbuh.
Usai mendapatkan pemaparan singkat tentang
Kondisi perekonomian Indonesia, Chairul Tanjung mengajak para pengusaha Hong Kong.
Berkeliling ke studio milik Transmedia.
Kedua pihak juga saling bertukar cendera mata dan mengabadikan momen dengan berfoto bersama.
Desi Aritonang, Egy Agung, Jakarta.